Aku hanya ingin membantumu, Bella. Kenapa kamu selalu menolakku?
Bu, saya udah selesai. Apa saya boleh pulang dulu?
Makasih banyak, Bu.
Oh iya, ini makanan buat di rumah ya.
Bu, makasih banyak ya, Ibu ya.
Terima kasih banyak atas rezekimu ini. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know
It's not true, I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of
The room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never

Udah hidup senang, udah jadi orang kaya. Gak bisa begini terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasih makanan ya. Aduh, kebetulan banget lagi lapar. Wah, lauk kesukaan mama nih. Enak banget. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Afif, aku ada makanan. Kamu makan dulu yuk. Yuk, makan bareng. Aku nggak lapar. Ah, Afif nggak mau makan? Ada apa ya sama Afif? Kenapa sikapnya dingin sama aku? Jaga kesehatan. Kamu nggak mau makan? Makasih. Mama harus makan semuanya. Kamu sebenarnya kenapa sih? Ada masalah? Ya udah kalau kamu nggak mau cerita nggak apa-apa.
Dari mana kamu dapat makanan itu?
Dari mana kamu dapat uangnya?
Sehingga kamu mau menerima uang begitu saja dari Reno.
Hanya untuk memberikan makanan buat keluarga aku.
Jadi itu masalahnya.
Afif, kamu itu salah paham.
Aku bisa jelasin semuanya sama kamu.
Aku nggak salah paham.
Aku lihat semuanya dengan mata kepalaku sendiri.
Aku melihat kamu berduaan dengan Reno.
Apa itu kurang?
Udah lah, Afif, kamu gak usah berlebihan.
Karena itu semua nggak seperti yang kamu lihat.
Mungkin aku nggak bisa memberikan kamu yang terbaik.
Tapi aku selalu berusaha untuk memberikan apa saja yang aku miliki buat kamu, Bella.
Saat ini yang aku punya hanya cinta.
Aku sangat mencintaimu, Bella.
Aku selalu berusaha untuk membahagiakan kamu.
Jadi kamu masih meragukan aku, Afif?
Bella, Bella, kita belum selesai bicara, Bella.
Bella, kenapa sih selalu kayak seperti
Bella ke mana?
Waalaikumsalam, ada apa ya, Bu?
Apa benar di rumah Bella?